Sebanyak lebih dari 2.000 pasukan gabungan.
Akan diterjunkan untuk pengamanan acara.
Kemah Presiden di Ibu Kota Baru Negara Nusantara.
Presiden direncanakan berkemah di titik nol ibu kota baru negara.
Selama 2 hari, yaitu hari ini hingga Selasa esok.
Pangdam 6 Mulawarman dalam konferensi pers virtual pada Minggu.
Menyatakan pengamanan akan dimulai saat presiden tiba di bandara.
Kami sudah gelar pasukan jumlah secara keseluruhan.
Yaitu 2.064 orang terdiri dari TNI, kemudian dari kepolisian.
Dan ditambah dengan unsur dari pemerintah daerah.
Dalam kemah yang digelar selama 2 hari,
Presiden mengundang 34 gubernur dari seluruh Indonesia.
Gubernur yang diundang wajib membawa sampel tanah dan air.
Dari masing-masing daerah untuk disatukan di lokasi IKN.
Sampel tanah dari 34 provinsi akan disatukan di IKN Nusantara.
Dalam acara seremoni Gentong Nusantara.
Yang merupakan gambaran simbolis bahwa IKN Nusantara.
Merupakan refleksi dari 34 provinsi yang ada di Indonesia.
Sebagai persiapan, sejumlah gubernur atau wakil gubernur.
Telah mengambil sampel tanah dan air dari daerah mereka.
Seperti yang dilakukan Gubernur Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa yang mengambil sampel tanah dan air.
di situs gendong
Kedaton Majapahit di Kecamatan Trowulan,
Kabupaten Mojokerto pada Sabtu.
Dipilihnya tanah dan air di situs Kedaton.
Karena situs ini merupakan istana milik Tribuana Tunggadewi.
Saat menjadi penguasa ketiga Majapahit bersama Mahapatih Gajah Mada.
Yang bersumpah menyatukan Nusantara.
Pada hari yang sama, Gubernur Kalimantan Timur, Isran Noor,
Mengambil sampel tanah dan air di dua tempat.
Yakni Kabupaten Paser dan Kabupaten Kutai Kartanegara.
Pengambilan sampel tanah dan air di dua lokasi ini.
Dilakukan dengan ritual adat.
Pengambilan air dan tanah di wilayah Kabupaten Kutai Kartanegara.
Adalah untuk mewakili kesultanan yang ada di Provinsi Kalimantan Timur.
Kedua benda itu nantinya akan dimasukkan ke dalam anjat.
Tas khas dari masyarakat Dayak Kalimantan Timur.
Yang menggambarkan bahwa warga Kaltim siap mendukung IKN.